Jam pulang kantor, Simpang Pancoran, Jakarta Selatan menjadi salah satu titik kemacetan di ibu kota.
Proyek pengerjaan flyover Pancoran dan LRT menjadi salah satu penyebab semakin parahnya kemacetan di wilayah ini.
Kemacetan parah terjadi dari arah Semanggi dan Tendean menuju Pancoran.
Tak hanya kendaraan roda 4, kendaraan roda 2 juga tidak dapat melaju karena padatnya situasi lalu lintas.
Sejumlah pemotor bahkan nekat masuk jalur busway agar terlepas dari kemacetan parah sore ini.
Arus kendaraan di Jalan Tol Semanggi menuju Pancoran juga tersendat dengan kecepatan 20 hingga 30 km per jam.
Kemacetan juga terlihat di arah sebaliknya, Cawang menuju Pancoran.
Jalan tol padat mulai pintu tol Cawang hingga pintu keluar Kuningan.
Sementara kemacetan di Jalan Protokol MT Haryono terjadi mulai dari lampu merah Pancoran hingga depan gedung film.
Kemacetan di jalur ini akibat bottleneck proyek pengerjaan flyover Pancoran yang memakan 3 ruas jalan.
Sejumlah bus Transjakarta dengan rute menuju Grogol dan Pluit bahkan memilih masuk jalan tol untuk menghindari kemacetan panjang di jalur ini.
Untuk mengantisipasi kemacetan yang semakin parah, kepolisian menutup pintu keluar tol Pancoran.
Warga Jakarta yang melintas di perempatan Tugu Pancoran belakangan dilanda kemacetan parah.
Setidaknya para pengguna jalan butuh waktu sekitar 1 jam untuk menempuh jarak 500 meter.
Kemacetan terparah terjadi pada pagi hari dan juga sore hari bertepatan jam berangkat dan pulang kantor.
Dan berikut ini sejumlah komentar warga yang dicurahkan lewat laman Twitter.
Ya, inilah kekesalan sejumlah warga yang meramaikan laman Twitter pada Jumat.
Sebagian besar dari mereka adalah pengendara yang melintas di Jalan Gatot Subroto.
Para netizen ini mengeluhkan kondisi jalan yang macet total di Jalan Gatot Subroto.
Tepatnya di samping pembangunan Jalan Layang Pancoran, Jakarta Selatan.
Hampir semua cuitan mengeluhkan lalu lintas yang kian macet parah.
Kemacetan ini merupakan imbas dari proyek pelebaran jalan di depan Markas Besar Angkatan Udara.
Oleh PT Nindya Karya selaku kontraktor proyek.
Kontraktor tengah mengebor pondasi tiang pancang sehingga jalan menyempit dan hanya tersisa satu jalur.
Di layar saat ini. Wow, begitu.
Lalu lintas terkini di Jalan Gatot Subroto sekitar Pancoran seperti yang Anda saksikan.
Di jalur biasa di sebelah kiri ini, kendaraan sama sekali tersendat, tidak bisa bergerak.
Sementara di jalur tol dari arah Cawang menuju Pancoran sedikit bergerak.
Mungkin kurang lebih bisa memacu kendaraannya sekitar 4 km per jam.
Sementara di sebelah kiri kita lihat betul-betul padat dan seperti yang saya sebutkan sebelumnya.
Ini merupakan arus lalu lintas dari arah Cawang menuju Pancoran.
Dan kemacetan ini merupakan imbas dari proyek pelebaran jalan di depan Markas Besar Angkatan Udara oleh PT Nindya Karya selaku kontraktor proyek.
Kontraktor tengah mengebor pondasi tiang pancang sehingga jalan menyempit.
Dan yang seperti Anda saksikan.
Di layar jalan hanya tersisa satu jalur saja.
Dan memang kemacetan terparah terjadi pada pagi hari di saat masyarakat melakukan aktivitas berangkat menuju ke kantornya.
Dan juga sore hari seperti saat ini, di saat warga Jakarta pulang usai melakukan aktivitas seharian di kantor.